Sejumlah calon peserta haji di Jombang, Jawa Timur kembali harus was-was.
Setelah mengalami tiga kali penundaan.
Pasalnya mereka harus menanggung biaya lebih besar.
Jika rencana kenaikan biaya penyelenggaraan ibadah haji.
Disetujui menjadi sekitar 69 juta rupiah.
Muzakir, warga Dusun Tebu Ireng, Desa Cukir, Kecamatan Diwek, Jombang, salah satunya.
Calon peserta haji yang mengandalkan penghasilan dari toko kelontong ini.
Masih menunggu namanya masuk kembali dalam daftar calon jemaah haji tahun 2020.
Muzakir yang mendaftar tahun 2012 silam telah masuk dalam daftar CJH.
Yang dijadwalkan berangkat tahun 2020.
Namun setelah semua persiapan dilakukan,
Ternyata ditunda hingga tahun 2021 akibat wabah COVID-19.
Meski belum yakin akan berangkat musim haji tahun 2023 ini.
Dengan kebijakan tidak ada pembatasan usia disambut dengan syukur.
Yang menjadi ganjalan Muzakir saat ini.
Kenaikan BPIH dianggap sangat tinggi.
Jika kenaikan biaya disetujui,
Maka dirinya harus membayar tambahan biaya sebesar 30 juta rupiah untuk pelunasan.
Tunda, tahun 21 tunda, tahun 22 tunda kena.
Iya. Terus rencana tahun ini tapi.
Belum ada kepastian. Untuk.
Tahun ini sudah Berapa, Pak? Sudah dengar. Ya 69, berapa gitu. Gimana, Pak, menanggapinya? Ya Keberatan sekali. Karena apa, Pak? Karena ya kok mundak sebegitu besar.
Sementara itu warga lainnya, Marsudi, berharap usulan kenaikan BPIH tersebut.
Ditinjau kembali karena sangat memberatkan.
Sebagai calon peserta haji yang telah 3 kali mengalami penundaan berangkat.
Ia sangat khawatir jika kembali tidak bisa berangkat haji.
Lantaran adanya tambahan biaya ini.
Terlalu besar.
Ya, terlalu besar.
Yang ya masalahnya nunggu sudah lama.
Terus sekarang waktunya sudah bisa, sudah boleh berangkat.
Tapi kok terus naik lah.
Ini sangat keberatan.
Baik Muzakir maupun Marsudi.
Merupakan suami yang ditinggalkan istrinya berhaji pada tahun 2022 lalu.
Sebab istri keduanya masuk dalam daftar usia yang diperbolehkan beribadah haji.
Sedangkan usia Muzakir dan Marsudi.
Telah lebih dari 65 tahun.
Batas maksimal usia calon haji tahun 2022. Sutomo Raharjo, Jombang, Jawa Timur.